Akibat remblong, sebuah bus penumpang menabrak stasiun pengisian bahan bakar umum dan rumah warga di Lumajang.
Sementara itu di Situbondo, akibat kehilangan kendali, sebuah bus menabrak tebing di jalur Pantura.
Inilah kondisi bus Sabar Indah jurusan Jember Surabaya yang menabrak sebuah SPBU dan rumah di pinggiran Jalan Raya Klakah, Desa Klakah, Lumajang.
Pagar SPBU dan rumah rusak berat, sedangkan bus ringsek parah di bagian depannya.
Kecelakaan bermula saat bus ini melaju sedang dari arah Jember menuju Surabaya.
Saat sampai di lokasi di Jalan Raya Klakah, tiba-tiba rem bus yang syarat penumpang ini blong.
Sementara di Situbondo, derasnya tabrakan membuat bus antar provinsi.
Tujuan Cirebon dan Pasar tertancap di tebing berbatu jalur Pantura.
Bagian kiri dan ban kiri bus hancur serta tertancap di bebatuan hingga sulit dievakuasi.
Warga pun akhirnya mencongkel satu persatu badan bus yang ringsek ini masuk ke dalam batu.
Peristiwa ini diduga dipicu oleh ulah sopir bus bernama Roni asal Probolinggo yang ugal-ugalan di jalur menikung.
Dia mencoba menghindari tabrakan dengan kendaraan lain dengan menubrukan busnya ke tebing setinggi 10 meter.
Beruntung semua penumpang selamat.
Pada saat itu pengemudi kendaraan bis Kramat Jati berusaha menghindar ke kiri.
Bermaksud biar tidak terjadi kecelakaan, namun kendaraan tidak bisa dikuasai, akhirnya menabrak tebing di kiri jalan.
Meskipun tidak menimbulkan korban, tetapi kecelakaan ini sempat membuat arus lalu lintas Pantura di jalur Surabaya Situbondo tersendat hingga 5 jam lamanya.
Nur Hadi, Zainal Ali Mustafa, Lumajang dan Situbondo.